Selain berdesakan serta duduk bergerombol, meski tempat duduk telah diatur panitia, sejumlah aparatur sipil negara ini pun mengabaikan aturan pakai masker.
Bahkan mereka tidak mendengarkan imbauan petugas kesehatan yang meminta peserta vaksinasi untuk mematuhi protokol kesehatan.
Sementara itu, Dinas Kesehatan Situbondo mengklaim sudah mengantisipasi adanya kerumunan dengan membagi proses vaksinasi menjadi 4 hari yang tersebar di 3 lokasi berbeda, yaitu di Aula Pemkab Situbondo, Aula Mapolres Situbondo, serta Aula Makodim Situbondo.
Sementara itu, petugas gabungan TNI Polri dan Satgas COVID-19 terpaksa membubarkan kegiatan vaksinasi bagi pemuka agama di lantai dasar Masjid Istiqlal Sawah Besar, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Proses vaksinasi pun terpaksa dihentikan untuk sementara karena peserta berkerumun.
Pihak Polsek Sawah Besar mengatakan telah memberi sanksi kepada panitia karena melanggar protokol kesehatan.
Adapun vaksinasi akan dilanjutkan kembali pada Senin pekan depan.
Hari ini ternyata ada pembludakan massa peserta yang akan divaksinasi.
Makanya kami dari tim gugus tugas tadi.
Jam 10 untuk sementara kegiatan dihentikan.